Polisi menetapkan sopir bus Rosalia Indah.
Yang mengalami kecelakaan di kilometer 370 tol Semarang Batang.
Sopir dianggap lalai hingga mengakibatkan kecelakaan.
Yang menewaskan 7 orang.
Sopir bus Rosalia Indah, JW.
Ditetapkan sebagai tersangka usai polisi melakukan gelar perkara.
Dan memeriksa 7 orang saksi.
Hasil penyelidikan Polda Jawa Tengah.
Menyatakan tidak ada jejak indikasi pengereman.
Dari titik awal hingga bus terperosok ke parit.
Tersangka terancam dijerat sanksi pidana 6 tahun penjara.
Kami Polres Batang khususnya.
Dilaksanakan gelar perkara tadi malam.
Baik dari hasil pemeriksaan saksi-saksi.
Kemudian hasil olah TKP.
Maka patut untuk dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Saat ini ada 7 korban kecelakaan bus Rosalia Indah.
Yang masih dirawat di rumah sakit.
Ya wis rasan-rasan ket wingi, Mas, tapi sik oke kok. Beberapa korban luka ringan telah diperbolehkan pulang.
Seluruh jenazah korban telah diserahkan.
Dan dibawa pihak keluarga untuk dimakamkan.
Kondisi sekarang di IGD Rumah Sakit Islam Kendal.
Sudah tidak ada pasien kecelakaan bis yang kemarin.
Untuk jenazah sudah juga dibawa semua.
Dan sebagian masih ada yang dirawat di ruang perawatan.
Rencana masuk ke ruangan ICU untuk pasien cedera kepala kemarin.
Mengunjungi korban luka kecelakaan bus Rosalia Indah.
Yang masih dirawat di Rumah Sakit Muhammadiyah Kendal, Jawa Tengah.
Tim KNKT memintai keterangan para korban.
Terkait awal penyebab kecelakaan maut.
Yang menyebabkan 7 orang tewas.
Dan 20 lainnya terluka.
Tak hanya mengumpulkan keterangan saksi atau korban.
KNKT juga mengumpulkan data di TKP dan kondisi bus.
Untuk dianalisa dan mengungkap penyebab pasti kecelakaan tersebut.
Kita tadi sudah memeriksa tempat kejadiannya.
Jadi di tempat kejadian ini kita melihat langsung.
Lokasinya, bagaimana fasilitas jalan.
Dan sebagainya. Kita.
Kemudian tadi kami melihat kendaraannya.
Di kendaraannya juga ada beberapa catatan bagi kami.
Kemudian tadi mendengar langsung dari penumpang yang mengalami.